Selamat menjalankan amanat konstitusi.
Selamat bekerja untuk pemenang.
Selamat bekerja menunaikan harapan rakyat.
Baru saja kita mendengarkan putusan Mahkamah Konstitusi.
Terkait hasil akhir Pilpres tahun 2024.
Putusan ini sebetulnya tidak mengejutkan.
Putusan hari ini mengkonfirmasi bahwa kita semua termasuk MK.
Tak kuasa menghentikan laju pelemahan demokrasi di negeri kita tercinta.
Sebagai catatan, kami sangat bangga dengan tiga hakim MK.
Yang menyatakan dissenting opinion.
Yang saya muliakan Profesor Saldi Isra, Profesor Enny Nurbaningsih, Profesor Arief Hidayat.
Mereka adalah orang-orang yang mulia.
Yang menjadi harapan.
bagi tegaknya konstitusi dan kembalinya marwah Mahkamah Konstitusi ke depan.
Dan mereka akan menjadi catatan indah dan baik dalam sejarah kita berbangsa dan bernegara.
Profesor Saldi Isra tadi mengingatkan tentang keadilan substansial.
Bukan sekedar keadilan prosedural.
Ini adalah catatan amat penting.
Yang sayangnya terabaikan dalam proses demokrasi kita.
Artinya kita memiliki tugas yang masih panjang.
Sebab demokrasi kita sesungguhnya masih ringkih.
Dan harus terus-menerus dijaga dan dirawat.
Namun kami masih menerima dan kita semua menghormati keputusan Mahkamah Konstitusi ini.
Sebagai keputusan yang final dan mengikat.
Saudara-saudara sekalian, perlu usaha kita semua untuk terus-menerus.
Perlu sensitivitas kita semua untuk terus-menerus.
Menjaga agar amanat reformasi tidak tergerus.
Walaupun proses penggerusannya berjalan pelan-pelan, sedikit-sedikit.
Yang sering kali membuat kita terlena.
Kita semua sadar, kita masih harus kerja keras.
Harus kerja terus-menerus untuk menyadarkan publik luas.
Bahwa institusi demokrasi yang kuat.
Itu sama pentingnya dengan institusi ekonomi yang kuat.
Yang berfungsi dengan baik.
Keduanya, proses demokrasi, proses ekonomi harus berjalan dengan baik.
Dengan efisien, efektif, dan menggunakan prinsip-prinsip yang benar.
Oleh karena itu kita semua harus terus bekerja.
Harus terus merangkul dan memperkuat masyarakat.
Masyarakat kita bisa kebal terhadap imbalan-imbalan, iming-iming jangka pendek.
dan tahan terhadap ancaman-ancaman.
Dan tidak ada lagi pihak-pihak yang melakukan itu pada masyarakat kita.
Saudara-saudara, atas alasan ini semua,
Kami akan terus berkomitmen terhadap gerakan perubahan.
Memperkuat pilar-pilar demokrasi.
Serta menghadirkan keadilan dan kemakmuran bagi semua.
dalam kesempatan apa pun yang bisa kita raih di masa yang akan datang.
Cita-cita kita untuk membangun negara yang menjamin keleluasaan berbicara.
Negara di mana warganya bebas memilih tanpa iming-iming imbalan sesaat.
dan tekanan maupun ancaman.
Kita harus terus berjuang bersama-sama.
Kepada seluruh para pendukung.
Yang telah menitipkan aspirasi perubahan kepada kami sebagai capres dan cawapres.
Di sinilah ujung perjuangan konstitusional kita.
Keputusan MK hari ini menjadi penanda.
berakhirnya Pilpres tahun 2024.
Keputusan MK hari ini menjadi penanda.
Berakhirnya seluruh proses pilpres.
Salah satu prinsip demokrasi yang baik adalah.
Perpindahan kewenangan yang berjalan dengan damai.
Dari presiden petahana yang segera akan berakhir masa jabatannya.
Dengan segala catatan tentang problematiknya proses Pilpres 2024 kali ini.
Kami berkomitmen untuk menjaga.
Dan kami memilih untuk menjadi bagian.
yang terus menjaga, terus membangun mutu demokrasi di Indonesia.
Oleh karena itu, pada hari ini kami menyatakan bahwa bagi kami
Proses Pilpres 2024 telah terlewati seluruh fasenya.
Kami sampaikan kepada Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Selamat menjalankan amanat konstitusi.
Selamat bekerja menunaikan harapan rakyat.
yang kini diembankan di atas pundak bapak-bapak berdua.
Saya sempat berkali-kali ditanya pendapat pribadi tentang Pak Prabowo.
Dan saya jawab, beliau adalah seorang patriot.
Hari ini saya terus mempercayai sebagai seorang patriot.
Beliau adalah seorang yang telah mengalami pendidikan modern.
Sejak usia belia dan berasal dari keluarga intelektual yang amat terpandang.
Maka Pak Prabowo tentu paham bahwa dalam demokrasi yang baik,
Menerima keberadaan oposisi sebagai partner dalam bernegara.
Menjaga keseimbangan dan independensi tiga cabang kekuasaan.
Yaitu eksekutif, legislatif, yudikatif.
Lalu, menjamin kebebasan media sebagai pilar keempat demokrasi.
Serta yang tidak kalah penting adalah menjaga kebebasan rakyat.
Di dalam bersuara, di dalam mengungkapkan pendapat.
Di dalam berserikat berkumpul.
Demokrasi. Dan sebagai seorang patriot terdidik, saya percaya.
Pak Prabowo akan mengembalikan dan akan menjaga nilai-nilai demokrasi ini.
Di masa-masa Indonesia ke depan.
Saudara-saudara sekalian, dalam kesempatan ini izinkan kami menyampaikan
Rasa terima kasih sedalam-dalamnya kepada seluruh pihak yang telah
Partai pengusung, Partai Nasdem, PKS, PKB,
Teman-teman Timnas Amin, teman-teman tim hukum nasional.
Seluruh teman-teman relawan, para ulama, para tokoh-tokoh agama.
Para pakar dan rekan-rekan media, semua yang telah ikut berjuang.
Bersama-sama mendukung perubahan. Mengorbankan banyak tenaga.
pikiran, dan harta demi memperjuangkan aspirasi perubahan.
Saya ucapkan terima kasih.
Juga pada anak-anak muda. Anak-anak muda yang pada Pilpres kali ini.
Memberi warna baru, membawa pesan optimisme, pesan kreativitas.
Pesan inovasi, pesan kebaruan.
Terima kasih telah menjadikan Pilpres kali ini Pilpres yang menyenangkan.
Mencerahkan. Yang tidak kalah penting adalah mencerdaskan.
Kampanye yang membuat kita mendapatkan perspektif baru tentang apa.
Kami berpesan kepada semua melihat proses yang terjadi.
Proses politik sering nampak kotor dan berujung pada kekecewaan.
Tapi jangan sampai itu semua membuat kita berputus asa pada proses politik.
Begitu banyak cita-cita besar yang dapat diperjuangkan melalui jalan politik.
Bila saat ini kondisinya masih begitu mengecewakan, justru ini adalah tanda.
Ini adalah pengingat bahwa perlu semakin banyak dari kita semua.
Yang mau berjuang di jalan politik.
Ini adalah panggilan mereka-mereka yang berintegritas, yang menjunjung tinggi etika.
Yang memikirkan tentang masyarakat, tentang negara, tentang rakyat.
Untuk mau masuk di wilayah politik.
Bawa kompetensinya, bawa integritasnya, dorong, jangan menyerah.
Jalan perjuangan masih terbentang panjang sepanjang usia republik ini.
Masih terbentang jalan pengabdian untuk melakukan perubahan bagi keadilan.
Bagi kesejahteraan, bagi kemakmuran kita semua.
Dan itu dibutuhkan kemauan untuk mau terlibat dalam proses politik.
Jangan putus asa, mari kita jalan terus untuk perjuangan ini.
Teman-teman semua, marilah kita lanjutkan perjuangan.
Melanjutkan perjuangan untuk memperbaiki apa yang memang perlu diperbaiki.
Dalam berbagai kesempatan dan ruang yang tersedia di masa yang akan datang.
Insya Allah saya dan Mas Anies akan terus membersamai teman-teman semua.
Di dalam memperjuangkan kebaikan dan perbaikan menuju Indonesia yang adil dan makmur untuk semua.
Tetap semangat, jaga stamina.
Izinkan kami menyampaikan terima kasih.
Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati negara Republik Indonesia dan melindungi kita semua.
Yang pertama saya ingin menyampaikan terima kasih sama pendukung, partai pengusung, TPN ya, warga masyarakat dan tentu pada hakim.
Hakim majelis saya apresiasi yang pertama menerima proses sejak dari awal dan kemudian menyidangkan sampai kemudian tadi diputuskan.
Yang menarik dalam catatan kami adalah dalam dissenting itu disampaikan bahwa eksepsi-eksepsi yang ada ditolak.
Maka hakim akan mengadili.
Hakim tidak hanya bicara kalkulator, lebih bicara substantif.
Bahkan tadi Pak Arief sampai mengabulkan.
Maka artinya nurani hakim punya.
Ruang sendiri untuk bisa mengekspresikan dalam bentuk putusan.
Dan saya kira ini adalah proses panjang yang harus kita hormati.
Saya dan Pak Mahfud tinggal hari ini saja.
Maka apa pun keputusannya kami sepakat dari awal untuk menerima, maka kami terima.
Dan tentu kami mengucapkan selamat bekerja untuk pemenang.
Dan mudah-mudahan PR-PR bangsa ke depan bisa segera diselesaikan.
Hari ini ada perang ya yang bisa bertambah dengan titik depan yang makin banyak.
Kemudian kebutuhan pangan mesti dicukupi.
Saya kira itu PR-PR yang jauh lebih penting untuk segera diselesaikan.
Daripada sekedar kita berdebat yang tidak usai terkait dengan hasil ini.
Kalau itu nanti ruang di parlemen. Politik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.